Informasi dari Liga 1, Persis Solo berhasil memetik kemenangan dari tim tamu Persib Bandung.
Dengan skor 2-1 pada laga pekan ke-7 Liga 1 di Stadion Manahan Solo Selasa malam.
Persib membuka keunggulan lebih dahulu melalui sepakan Ciro Alves dari luar kotak penalti di menit ke-32.
Keunggulan Persib hanya bertahan 1 menit setelah Persis mampu menyamakan kedudukan melalui sundulan Ramadhan Sananta.
Satu menit jelang babak pertama berakhir, Ramadhan Sananta sukses mencetak brace menerima asis dari Alexis Messidoro.
Skor 2-1 untuk kemenangan Persis bertahan hingga pertandingan selesai.
Kekalahan ini semakin membenamkan posisi Persib di peringkat 16.
Sementara Persis Solo merangkak naik ke peringkat 8 klasemen sementara Liga 1 Indonesia.
Saya sebelum melawan Persib, saya memang betul-betul persiapan diri saya.
Untuk melawan Persib, dan pada malam hari ini saya sangat senang sekali bisa mencetak dua gol dan kita bisa meraih poin di kandang kita sendiri. Means that we start to lose the focus and we start to enter some fightings, collecting.
Yellow cards instead to focus how to score second goal. So we cannot lose concentration.
We cannot lose focus, we cannot lose shape. We need to play 90 minutes.